Egy Maulana Vikri mempersiapkan diri bersama rekan satu timnya di Dewa United.
Sebagai persiapan pertandingan pertama Liga 1 musim ini.
Dewa United akan menjamu Arema FC di Stadion Indomilk Arena Tangerang, Banten pada Minggu siang.
Cedera yang dialami Egy pasca membela tim nasional di SEA Games.
Sempat berdampak pada penurunan performa.
Namun Egy yang membela Dewa United sejak Januari 2020.
Mengaku dapat dukungan penuh dari staf pelatih untuk memulihkan fisik dan mental.
Pemain bernomor punggung 10 itu pun sudah berlatih selama 6 pekan terakhir.
Dan siap menunjukkan penampilan terbaik.
Pemain yang pernah merumput di Liga Polandia dan Slovakia itu bertekad.
Membawa Dewa United bersaing di papan atas Liga.
1. Tapi untuk pribadi ya saya.
Juga mau menampilkan yang terbaik buat Dewa karena banyak hal yang mereka udah bantu saya dan saya juga harus.
Sebaliknya membantu mereka juga untuk kembali ke top performance dan juga membantu klub ini semoga kita bisa bersaing.
Sementara itu, untuk menghadapi pertandingan perdana melawan Arema FC,
Pelatih kepala Dewa United Jan Olde Riekerink menargetkan kemenangan.
Menurutnya, komposisi pemain lokal dan asing Dewa United telah seimbang di setiap lini.
Sehingga dirinya yakin pertandingan akan berjalan menarik.
Finally, the only.
akhirnya cerminan dalam persiapan
terlihat di pertandingan pertama
The first match. Akhirnya cerminan dalam persiapan akan terlihat di pertandingan pertama. For me, it's of course.
Different than last year. Tentu sangat berbeda ketimbang musim lalu.
Dewa United mempertahankan sebagian besar pemain yang memperkuat tim pada kompetisi musim lalu.
Pemain asing yang direkrut untuk musim ini mengisi pos penjaga gawang, gelandang, dan penyerang.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.